Ya. Mana lu, Mon? Kalau ada apa-apa kabarin ya. Beres. Duluan, duluan. Yuk. Iya. Lu mana? Mau ketemu temen, Yan. Be, pamit ya, Be. Duluan, sorry Ya. ya. Hati lu ya. Dah, lu. Ada baru. Gua jalan. Yan, kok lu kayak begitu sih? Gua lagi dengerin musik enak banget. Oh. Ya, gue setuju, Mon.
Tapi mendingan kita semua tuh.
Biar nanti pembangunan rumah Oki itu.
Kita serahin sama pemborong.
Jadi kan seenggaknya rumahnya Oki.
Dikerjain sama yang ahli.
Aduh, thanks banget ya atas dukungannya.
Yan, gimana tarikannya? Mantap?
Yah, lu gak tau aja, Boy.
Ya lu cerita dong biar gue tahu.
Iyalah, lu belum tahu.
Lu mau tau apa enggak nih?
Tadi gue habis dikeroyok sama anak Black Cobra.
Selalu cari gara-gara sama kita.
Tapi lo sama Dado baik-baik aja kan?
Tenang aja, Boy.
Kalau soal itu ya, kan ada gua tadi di sana.
Nah iya nih, gue yang ngelindungin lah.
Lagian jelas-jelas yang nolongin kita berdua itu Raya, bukan lo.
Kok di sana bisa ada Raya, Yan? Dok.
Tadi tuh jadi kita pas lagi berantem nih, berantem, berantem, berantem.
Kita keadaan terdesak, Mon.
Terus Bang Kobar langsung teriak.
Woi, pada berhenti lo semua.
Semua langsung berhenti.
Gak berkutik, Mon.
Malahan sampai gua nih ya, gua omel-omelin, gua teriakin, gua marahin.
Ya, Yan ya?
Gue omel-omelin pada diem semua.
Kicep semuanya, Mon.
Kan ada Bang Kobar.
Aman, tenang aja.
Lagian siapa juga yang berani noel Raya ketika ada Bang Kobar?
Anak Black Cobra mana berani sama Bang Kobar.
Alhamdulillah deh kalau gitu.
Mondi.
Eh, jadi Bang Kobar yang nolongin kalian?
Iya, Kal. Itu Kobar itu udah kayak bodyguardnya Raya.
Dia berani deketin Bang Kobar.
Ya mudah-mudahan aja Raya itu bisa ngerubah Bang Kobar ke jalan yang baik.
Lo kenapa sih, Dok?
Pakai marah-marahin anak Black Cobra.
Seharusnya lu jangan kayak gitu dong.
Kalau misalnya mereka dendam lagi sama kita gimana?
Ribut lagi dong sama mereka.
Abisnya tadi udah terlanjur kesel banget, Boy.
Jadi emosi yang meluap-luap ini keluar.
Jadi tomelin ya.
Habis dia nggak sekali dua kali, Boy, ngelakuin kayak gitu.
Kita lagi naik angkot ya kayak gitu-gitu.
Lagi narik tuh.
Lain kali sabar.
Gak usah diladenin.
Dado sih pakai sosokan mancing.
Baru dapat bakar enak.
Ini mancing-mancing black cobra yang dapat itu masalah, Dado.
Gimana kalau gitu si Dado Gembrot ini kita kasih hukuman aja.
orang orang jalan jalan kita
kita gak ada masalah
Tak ya.
gak ada masalah
Mancing-mancing orang-orang.
gak ada masalah

Ntar kita kena masalah.
Dikejar-kejar lagi.
ntar aku langsung nambah
Gimana? Yang Ampun, ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun.
Ntar kamu sibuk gak?
Kalau nggak sibuk, anterin aku ke TMI yuk.
Soalnya ntar di sana ada pementasan seni tari tradisional gitu yang diselenggarain.
Sama kedubes Amerika Serikat.
Terus kamu mau nonton ke situ?
Jadi aku termasuk salah satu orang yang dapat kehormatan gitu untuk ngisi acara di sana.
Gimana ya, Bel?
Soalnya sekarang gue lagi ngumpul sih sama teman-teman anak jalanan.
Ya, emang kamu ketuanya ya?
Ya udah kalau gitu kamu izin aja dong.
Dan waktunya juga udah mepet banget.
Lagian kan kamu tahu di Jakarta aku gak ada temen lagi selain kamu.
Jadi aku harus minta tolong sama siapa kalau bukan sama kamu?
Yaudah deh.
Yaudah aku tunggu di rumah ya.
kalau besok gak bisa ya ya
Gak apa-apa.
Gue izin dulu ya, gue mau ketemu sama temen gue.
oke gue duluan deh teriakan
Kalau ada apa-apa kabarin ya.
eh belum kembali
mau ketemu temenya
Lu mana?
Mau ketemu.
Dulu ya. Ya.
Ada baru. Jalan. Yan, kok lu kayak begini?
Mon.
Tante Farah nih anggun dan lembut banget.
Seandainya aja.
Papi mau nikah sama perempuan kayak Tante Farah gini.
Duh, kamu ngapain sih ngeliatin dari tadi?
Tante Farah gimana sih?
Masa diliatin cewek aja malu.
Gimana kalau datin cowok?
Tante ini kebiasaan, tante tuh cantik tau.
tante tuh mesti lebih pede dikit
Kayaknya enggak deh, daripada kepedean nanti.
Gak apa-apa. Iya.
Ini kayaknya bagus deh buat Tante.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Pinter juga milih-milihnya ya.
Tante mau bayar dulu.
Eh, tante, tante.
Gak usah, Tante.
Ini kan acara papinya Reva.
Jadi mendingan Reva aja yang bayar, gak apa-apa tante.
Kamu kan masih sekolah, Reva.
Terus kamu pasti dikasih sama orang tua kamu kan?
Ya udah jadi mending tante aja yang bayar.
Tante mainnya ngancem.
Bentar ya, bayar dulu.
ini sudah segini
Mbak, berapa ini? Cuma segini. Sebentar ya, dilihat dulu harganya. Iya.
Mas B, Mas B mau ke sini.
Gue harus dandan rapi-rapi cantik-cantik.
Karena pasti dia mau ngajakin gue untuk dinner makan.
Ya, dinner makan malam sama klien dia itu.
Oh udah Pak, udah siap pastinya.
Tapi sebentar, saya harus lihat dulu datanya di komputer, Pak ya.
Eh, Mas B mau ke mana?
Kan gue udah gaya begini nih.
Terus dia pergi, gak jadi masuk ke sini.
Terus gue jadinya encok kalau kelamaan.
Terus gue harus gimana dong?
Aduh, siapa sih yang nelfon?
Ganggu aja ya, gak ngerti.
Masa gue harus mondar mandir lagi kayak tadi?
Juga teh iya itu eh.
Bang, bang.
aduh aduh aduh
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim, eta jelema.
Lampu merah.
Wah, sok jadi pahlawan lo.
Oh, kayak mana teh?
Hah? Kamu ngejamret buat anak istri? Allah kaera.
Naon?
Aku.
Pak.
Hah?
Jambretnya sudah lari jauh.
Percuma dikejar juga.
Lagian kamu gimana sih tadi?
Pas aku lagi dijamret.
Bukannya langsung berantem.
Malah diem aja.
Aku bukan takut, sayang.
Nggak usah berantem.